Maaf, polisi bilang katanya kita belum boleh pergi dari sini.
Saya tahu kok.
Anda kalau mau duduk di sini, duduk aja di sini, nunggu di sini.
Saya cuma mau keluar.
Siapa ya korban yang terbakar dalam Di sini sama Ancus ya. Handphone, ambulan, Mak, ambulan. Iya. Ambulan. Alkohol, yes, alkohol. Bu Rosa, ayo. Sayang, tunggu, tunggu, tunggu. Ya. Ada yang sakit nggak, Din? Ya Allah, ya Allah. Hold on, hold on, hold on, hold on. Sayang, sayang, sayang, sayang. Sebentar, sebentar. Sini, di sini, di sini sama Ancus aja ya, Nak. Apa yang sakit? Ada yang sakit nggak, Din? Halo, ya, rumah sakit. Yes, ya, saya butuh ambulan.
Ya Allah, semoga perjalanan lancar dan Andin cepat dapat pertolongan.
Kasian Andin ya Allah.
Semoga gak ada cedera yang parah.
Pak, Bapak tunggu di sini dulu ya. Nanti kalau ada update saya kabarin.
Ya, terima kasih ya.
Ya Allah, kenapa situasinya jadi kayak gini sih?
Villa kebakaran gudangnya, Andin pakai jatuh, tangannya sakit lagi.
Aduh, saya jadi nggak tenang kalau kayak gini.
Situasi di sana gimana ya?
gak diangkat lagi

Papa Surya deh.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ini Andin sedang ditangani sama dokter.
Ini jujur saya nggak tenang, Pak.
Yaudah kamu di sana aja, Al.
Saya minta tolong untuk ditenangin semua orang yang ada di sana ya.
Insya Allah Andin gak kenapa-napa di sini.
Saya jagain terus.
Pak, nanti kalau misalkan ketemu sama Riza atau Randy.
Minta tolong mereka pantau terus apinya supaya nggak merembet ke villa ya.
Kalaupun petugas pemadam kebakaran belum datang.
Ya sama minta tolong ya Pak diupdate terus kebakaran di sana ya.
Karena saya telepon Riza sama Randy itu nggak diangkat soalnya.
Saya minta tolong untuk titip keluarga yang ada di sana sama papa dulu ya.
Karena saya di sini harus jagain Andin.
Saya nggak bisa balik dulu ke sana.
Ya udah, kamu tenang aja ya.
Kamu tetap jagain Andin di sana ya.
Makasih banyak ya, Pak.
Sebentar, sebentar. Pak, Bapak dipanggil istri Bapak.
Pak, ini saya harus masuk ke dalam IGD dulu.
Istri Bapak mau bicara sama Bapak. Oke.
Gimana, Pak Surya?
Al tadi dipanggil sama Andin.
Dipanggil Andin berarti Andin keadaannya sadar ya, Pak ya?
Ya, kemungkinan besar begitu.
Ya, syukurlah kalau gitu.
Duh, ini saya sampai speechless, Pak.
Maksudnya semua kejadian ini bersamaan.
Ada kebakaran, terus Andin jatuh.
Ya, semoga semuanya baik-baik aja ya, Pak, ya.
Harus kita ingat.
Itu semua terjadi atas izin Allah.
Ya, kita kembalikan sama Allah.
Kita mohon untuk keselamatan dari Allah. Ya, amin. Insya Saya harus gimana ya? Ada beberapa orang belum.
iya tuh kakaknya udah bobo nih
Villa ini. Terus Om Surya nyuruh kita semuanya untuk sekarang kumpul di ruang tengah. Ayo yuk. Ya udah, ayo ayo ayo ayo ayo, ayo Mbak. Aduh. Saya benar.
Saya mau nungguin kamu di sini. Saya mau ada.
Di sisi kamu, Din. Tapi kenapa kamu malah gak mau?
Untuk ngurus anak-anak dan keluarga.
Baik sekali, Nin. Saya tahu hati kamu tulus. Bahkan dalam keadaan sakit pun.
Kamu masih mengkhawatirkan orang lain dan mengutamakan orang.
Saya minta tolong kepadamu ya Allah. Saat ini saya sama sekali tidak
Bisa menjaga istri saya. Saya mohon, tolong jaga dia ya Allah. Saya titip dia kepadamu ya Allah. Dan semoga Engkau berikan kesembuhan buat
Ya Allah. Hati-hati, Pak. Ini. Mas, mas, mas, bantu isi air lagi.
Kok bisa kebakaran sih? Saya juga nggak tahu, Pak. Ren? Minta air, minta air. Kamu masih di sini? Nanti kita bahas. Yang penting kita fokus.
tante takut sama randy ini gimana ya
Saya kira nggak ada, Pak. Dan dari tadi saya nggak dengar.
Ada teriakan dari dalam, Pak. Terus penjaga gudang.
Juga bilang kalau gudang ini udah lama kosong dan gak ada orang yang.
Masuk ke dalam. Tapi saya dua kali masuk ke sini Ren tadi. Yang terakhir saya ngambil tanda campingnya Rena. Udah, yang penting sekarang bagaimana kita coba pada.
Ini sebelum pemadam datang. Yuk, Air, air, air, air. bantu, Pak. Elsa, Elsa, Elsa, ayo, ayo, ayo, ayo keluar. Elsa, Sa, ayo kita keluar, Sa. Sa. Apa sih? Lagi istirahat. Sa. Elsa, ini ada kebakaran. Ayo kita harus keluar sekarang. Kebakaran? Iya, ayo, ayo di gudang, ayo cepet. Ayo, ayo. Kita tunggu pemadam sampai datang ya. Air, air, air, ember. Hati-hati, hati-hati. Pak, untuk semua
Orang di villa apa perlu kita ungsikan ke tempat yang lebih aman, Pak? Saya rasa nggak perlu, Ren. Jarak.
Itu Ki. Ini dari tadi dia sekarang rungsing kayak gini mungkin.
Gimana ya, khawatir ini tante. Duh. Tante, tante tenang aja ini.
Insya Allah Adi baik-baik aja kok, Tante, ya. Semua kita di sini.
Al baik-baik aja kok, Tante, tenang ya. Lumayan nggak usah khawatir ya rumahnya. Ya, percaya saja. Randy pasti akan baik-baik saja. Mbak Riza. Ya, terima kasih, Bu. Sama-sama. Saya ke depan aja ya. Saya mau lihat kebakarannya.
Pak Surya tetap berada sama kami di sini karena.
Kami juga membutuhkan Pak Surya.
Kebetulan di sini semuanya perempuan.
Dan kami butuh sosok laki-laki untuk.
At least menjaga kami di sini.
Sudah ada Randy sama Pak Riza.
Jadi mungkin lebih baik Pak Surya di sini.
Udahlah, Papa di sini aja.
Pikiran juga sama Randy dan Riza.
Pemadam kebakarannya juga kan lagi menuju ke sini.
Nanti kalau papa ke sana.
Kena asap jantungnya sesek malah.
Sudah datang.
Udah.
Sienna. Oh ya, ini di mana? Di mana Sienna? Kamu ke mana? Aku mau cek ke kamar dulu.
Tadi waktu papa jemput kamu sama mama.
Sienna nggak ada di kamar kamu.
Iya, nggak ada.
Ada tadi.
Kamu sendiri kan?
Masa sih?
Tapi terakhir aku.
Aku ngeliat dia di kamar.
Lagi minum minuman keras, Ma. Terus habis itu aku nggak tahu ke mana lagi.
Di sini aja dilarang ngerokok karena ada anak-anak.
Ini pakai minum segala.
Gimana sih buat temen kayak gitu?
Elsa nggak di kantor, nggak di luar kantor, selalu aja bikin masalah.
Sekarang dia buat temennya yang suka minum gitu lagi.
Ya Allah, Mbak Elsa.
Kalau temannya saja seperti itu, apa mungkin dia juga sama?
Aduh, ngeri sekali sih.
Semoga aja calon menantu saya nanti adalah wanita yang baik-baik.
Dan gak suka bikin ulah yang aneh-aneh.
Sa, kalau kamu tahu Sienna punya kebiasaan seperti itu, kenapa kamu ajak?
Ya Pak, aku juga nggak tahu, Pak.
Tiba-tiba dia minum aja, aku ngikutin dia.
Ke kamar tau minum.
Ya, kamu cegah dong.
Udah aku cegah, cuman dia ngeyel.
Aku harus gimana dong kalau dia
Kamu bikin mama sama papa malu loh di sini.
Kok aku sih yang disalahin, orang yang minum dia kok bukan aku?
Kamu sama temen kamu tuh ada aja ya.
Selalu bikin ulah.
Semua orang sekarang pusing karena tingkah laku teman kamu itu.
kita sekarang temen kamu ini
Malam semuanya, saya mau menginformasikan bahwa ada satu orang korban terbakar di dalam.
Itu bisa dikenali belum korbannya?
Kami tidak bisa mengenali, Pak.
Kalau begitu, kami akan mengambil alat untuk mengevakuasi korban tersebut.
Kami berdua mohon pamit, Pak, ke belakang.
Siapa korbannya ya?
Ngapain malam-malam di gudang?
Selamat malam, kami dari pihak kepolisian ingin melakukan.
Olah TKP di lokasi kebakaran ini.
Gak ada sih, Sienna nggak ada di mana-mana.
Apa dia pulang kali ya?
Semoga gak terjadi apa-apa sama dia dan.
Mau gimana pun juga ini villa saya dan saya tidak mau ada something happens di sini.
Mau cari ke mana lagi?
Ah, so how?
tidak ada apa apa
Andin. Nanti.
Salam Randy.
Oh iya, saya belum memberitahukan ke Randy dan Riza.
Maupun orang yang ada di sini kalau saya kembali ke villa atas permintaan Andin.
Tadi di rumah sakit saya.
Dipaksa sama Andin untuk balik ke sini.
Untuk saya kembali karena Andin khawatir.
Andin di sana siapa? Tadi saya titip sama suster sih, Pak.
Tapi habis ini saya mau kembali lagi ke rumah sakit.
Kenapa lagi sih Mbak Andin?
Selalu aja cari perhatian.
Terus gimana Al kebakarannya?
Iya, soal kebakaran tadi alhamdulillah.

Sempat datang dan udah dipadamkan.
Cuman memang karena datangnya cukup telat.
Terus apinya juga cukup besar, jadi dia tinggal meninggalkan puing-puing gudang.
Tapi ya, in a way yang penting api tidak menyebar ke bangunan utama.
Itu aja sih yang terpenting maksudnya.
Cuman tadi katanya pemadam mah.
Ada korban jiwa.
Sebentar, korban jiwa.
Maksudnya, maksud kamu korban?
Ya, ada yang.
Aduh, mana Sienna nggak ada lagi.
Dia mabuk juga semalam.
Sienna nggak ada di villa.
Kami tadi udah nyari.
Sienna ke mana-mana tapi nggak ketemu.
Bukannya lagi mabuk ya?
Drunk. Kamu tahu.
Don't get drunk.
Ya, tadi saya sempat ketemu sama Sienna.

tapi terus dia balik

iya dia ngelakuin

Kenapa sih dari tadi semua orang tuh nanya mabok nggak?
Mabok nggak? Bukannya nanya maboknya kenapa?
Sienna, jangan bikin kacau di sini ya.
Jangan bikin kacau sini. Oke.
Kamu itu mabuk di acara orang.
Ini bukan acara kamu.
Jangan buat masalah di sini.
Bisa gak sih kayak gak usah ngurusin urusan gue.
Urusin aja istri lo tuh, karena gara-gara dia tuh hidup gue jadi hancur.
Sebelum kamu menyalahkan orang.
Berkaca pada diri kamu sendiri.
Saya minta sama kamu, jangan buat kacau di sini.
Kok bisa terjadi kebakaran ya?
Bahkan ada korbannya.
Mending aku pulang.
Pak Nino mau ke mana, Pak?
Untuk saat ini tamu belum ada yang boleh pulang, Pak.
Kami mohon Bapak tidak meninggalkan villa ini.
Karena kami perlu meminta keterangan dari setiap orang.
Ya betul, Pak.
Kami mohon Bapak dan Ibu.
Tidak meninggalkan villa ini.
Dan kami juga memerlukan.
Keterangan terkait kronologis kebakaran.
Dan juga perihal.
Korban yang berada di dalam gudang.
Insya Allah kami semua yang di sini kooperatif kok.
Dan saya juga akan meminta daftar tamu.
Yang hadir di dalam acara ini.
Oh, daftar tamu ya, Pak.
Oke, saya ada di handphone saya.
Nanti saya akan berikan ke Bapak ya.
Kalau untuk karyawan dari kantor Pak Al.
Mereka semua sudah pulang ketika pas pertengahan acara.
Karena mereka ada acara masing masing dengan keluarganya.
Baik, kalau begitu.
Saya akan meminta bantuan Anda.
Untuk merinci nama-nama karyawan kantor yang sudah pulang.
Nanti langsung di aja.
Berapa lama ya?
Investigasi ini berlangsung.
Mas sampai.
Saya cuma mengantarkan air hangat sama makanan dari Pak Al.
Meskipun Pak Nino masih menunggu di sini.
Kalau Pak Nino butuh makanan atau mau ke toilet.
Di dalam villa, istri saya sempat terjatuh dan tadi saya sempat mengantarkan.
Istri saya ke rumah sakit. Iya Pak, saya suka mendengar dari Pak Randy. Oke. Iya, ini saya.
Mau minta izin, saya mau kembali ke rumah sakit untuk menjaga istri saya. Mohon maaf, Pak.
Saat ini proses penyelidikan sedang berlangsung. Semua yang berada di lokasi kejadian tidak bisa keluar.
Masuk. Oh. Gini Pak, tapi istri saya di sana nggak ada yang jaga. Istri saya butuh saya.
Saya harus ke sana. Hubungi pihak keluarga lain untuk dimintai menjaga istri Bapak. Kami mohon.
Tanpa terkecuali. Dan yang berada di lokasi kebakaran tetap di tempat. Dan jangan membuat.
Hal-hal yang dicurigai yang bisa disalahpahami aparat seperti meninggalkan tempat kejadian.
Pulang duluan. Kalau gitu saya minta tolong sama kamu, kamu langsung telepon Felis.
Suruh temenin Andin di rumah sakit sekarang ya.
Baik, Pak, saya coba telepon ya.
Saya akan tetap di sini untuk menjalankan prosedur.
Jika semuanya kooperatif.
Insya Allah akan cepat selesai.
Ya, kalau begitu kami permisi, Pak.
Aduh, Sienna ke mana sih?
Ini kan bikin khawatir semua orang.
Coba telepon lagi deh.
Ini aku coba telepon lagi, Pak.
Nomor yang Anda tuju.
Sedang tidak aktif.
Atau berada di luar servis.
Malah gak nyambung sih pas sekarang?
Karena mungkin diteleponin terus jadi lowbat kali ya, Pak?
Kayak aku harus cari lagi deh, Pak.
Aku nggak bisa diam aja, Pak.
Udah gak usah.
Di luar itu banyak orang.
Ada pemadam kebakaran, ada polisi.
Udah di sini aja lah.
Tetap aja aku nggak bisa diem kayak gini, Pak.
Aku harus cari Sienna.
Udah di sini.
Apa?
Wah, udah biarin aja.
Biarin dia bertanggung jawab atas perbuatan dia.
Lagian ngapain dia mesti ngajakin Sienna ke sini?
Wajar kalau kamu marah, mah.
Sebetulnya mama juga khawatir sekali, Pak.
Hanya saja Mama gak ingin memperlihatkan kepedulian Mama.
Apalagi di depan Elsa.
Biar dia gak terus-terusan manja dan selalu membuat orang lain yang harus selesaikan kesalahan dia.
Dia harus diajari bertanggung jawab.
Jangan seenaknya sendiri.
Aku juga nggak bisa sebenarnya cuma nunggu-nunggu gini.
Aku cuma sekarang berharap Felis buru-buru.
Sampai di rumah sakit.
Jadi kita tahu update-nya Andin gimana sekarang.
Belum boleh pergi dari sini.
Saya tahu kok.
Anda kalau mau duduk di sini.
Duduk aja di sini, nunggu di sini.
Saya cuma mau keluar.
Korban yang terbakar dalam gudang itu.
Kok kamu masih di sini?
Ya kan disuruh sama polisi.
Untuk tunggu di sini, nggak boleh pulang.
Kamu lihat Sienna ke mana nggak?
Tapi kayaknya nggak akur gitu.
Kamu berantem ya sama dia?
Kamu tahu nggak dia di mana, Nino?
Jadi dia tahu.
Kalau aku tadi lagi ngobrol sama Sienna.
Apa dia denger juga ya?
Dan nuduh kalau aku bapaknya.
Kamu tuh gimana sih, gak jelas banget, orang ditanya malah diam.
Soalnya dari tadi aku cariin Sienna itu nggak ada.
Dan kayaknya Sienna pergi karena males ribut sama Nino.
Kamu kalau nggak tahu apa-apa, jangan berasumsi.
Ya udah, nggak usah nyolot kayak gitu dong, No.
Aku kan cuma ngomong apa yang aku lihat.
Ah, dia mana sempet ketemu gue di gudang pula.
Lo aja belum jawab pertanyaan gue loh, Sienna.
Gue beberapa kali ini ngeliat lo berantem sama Nino.
Sebenarnya ada masalah apa sih?
Lo sama Nino itu kan sekarang udah bukan suami istri.

jadi ini tuh gak ada masalahnya ya
Loh.
Dan gue gak ada urusan sama sekali dengan ini.
Gue makin curiga kalau lo ada sesuatu sama Nino.
Ada yang dirahasiain ya dari gue?
Lo tuh bisa diem gak sih, Sa?
Lo tuh berisik banget, tau gak?
Lo udah jadi parasit di rumah gue.
Sekarang lo kepo sama urusan gue.
Mendingan lo keluar sekarang ya.
Karena gue tuh mau tenangin diri di sini.
Lo mau nenangin diri lo di sini apa mau bunuh diri, Sienna?
Jangan cari masalah sama gue, Sienna.
Sakit tau gak?
Tahu sesuatu kamu?
Gak ada apa-apa kok.
Saya cari Sienna dulu ya.
ada yang salah
Kamu juga tamu yang gak diharapin di sini.
Kamu gak malu?
Aku sih jadi kamu malu.
Ya Allah, semoga bukan Sienna.
Lagian ngapain juga dia lama-lama di.
Di gudang itu.
Jadi kami tadi berdua, Pak.
Sudah melihat kondisi gudang.
Udah habis terbakar, Pak.
Ya, betul, Pak.
Petugas dan polisi.
Untuk sekarang ini masih olah TKP di sana, Pak.
Felis sekarang ini sedang OTW ke rumah sakit untuk jaga Bu Andin.
Sampaikan terima kasih saya.
Sama Felicia.
Sama kalau petugas pemadam kebakaran dan polisi butuh bantuan.
Oh ya, untuk jenazahnya.
Sudah dibawa, Pak, untuk diotopsi.
Kamu tolong pastikan orang-orang yang tidak diperbolehkan pulang.
Itu makanan dan minumannya.
Tolong dipastikan ya.
Supaya mereka tidak kelaparan dan kehausan.
Dan untuk tim pemadam kebakaran dan tim kepolisian.
Baik Pak, baik Pak. Tadi saya sudah cek untuk logistiknya.
Insya Allah aman, Pak.
Dan saya kira mungkin Bapak sekarang ini istirahat dulu aja, Pak.
Karena ya mungkin Bapak pasti capek. Biar saya dan Riza yang akan jaga di sini.

Cabang sekarang. Gudang kebakaran, ada korban. Andin di rumah.
Rumah sakit. Gimana saya mau istirahat? Saya paham, Pak. Oh ya Pak, saya dapat.
Kepolisian, mereka akan memberikan.
Berita update nya itu paling.
Besok. Iya. Jadi.
Ini Pak. Makin gak bisa ke rumah.
Sakit saya. Ya udah sekarang gini deh. Masih ada.
Satu lagi yang harus kita lakukan ya. Mencari Sienna.
Meskipun banyak.
jadi kita juga
jadi kita juga
Bagaimanapun.
Dia datang ke villa mama saya, dia adalah tamu.
Kalau kita tidak mencari dia, kita nggak punya rasa kemanusiaan berarti.
Saya minta kalian cari Sienna.
Kalau gitu kami pamit untuk mencari Sienna sekarang juga, Pak. Ya.